Kutukan dan karunia, ku terjebak di antara dua dunia.
Jalani semua kutukan dan karunia. Ku terjebak di antara dua dunia.
Ini teh bungkusan apa?
Ini cu, baru papa tebus.
Ini juga baru separuh, cu.
Sebenarnya teh papa sakit apa?
Papa juga nggak tahu, cu.
Lupa susah, varian telestis lupa papa teh.
Ya udah, kalau gitu papa sekarang istirahat, tiduran dulu, ayo.
Terima kasih, Pak.
Kalau mau istirahat.
Di dalam saja.
Gak usah, Pak. Terima kasih.
Dede teh di sini aja.
Gimana kabarnya Bapak?
Gimana kabarnya persiapan pernikahan kamu?
Alhamdulillah, Pak, lancar.
Ini juga Dede sama Asobri teh.
Berapa orang Ciraos yang diundang?
Semuanya, Pak, diundang.
Banyak juga ya. Ramai jadinya nanti.
Ini teh Kamtip sama Hansip ke mana?
Tumben nggak ada.
Kalau Hansip, dia lagi nganterin paket Lebaran buat staf RW.
Kalau Kamtib mah nggak tahu dia lagi menyelidiki.
Ya udah, Pak. Kalau gitu Sobri pamit dulu. Mau bagi.
iya pak kalau gitu sobri pamit dulu pak
Waalaikumsalam. Aduh, lucunya. Kayaknya dia.
Tuh lihat, buktinya tuh.
Bu Dokter. Ada aja ya orang tua yang tega membuang bayi selucu ini.
Ya Allah, lucu banget.
Nanti kalau anak ini jadi orang besar, sukses.
Kemudian orang tuanya tahu.
Dan memintanya kembali.
Ya biasanya emang gitu lah, In.
Disuruh tanggung jawab gak mau.
Tapi disuruh ngambil haknya malah berebut.
Boleh lihat dedeh bayinya?
Boleh Pak Akum, silakan.
Tambah cantik.
Boleh saya gendong?
Boleh, Pak Akum.
Awas kum, pelan-pelan.
Kum, kum, kamu bisa nggak, Kum?
Kum, saya mau cium, Kum.
Jangan, kamu kotor ah.
Sama buat tangan kamu kemarin.
Pak Akum kelihatan banget ya.
Bakal rame doi.
Rame kenapa, Kang Dadang?
ini sih bukuannya
pak kum silahkan
Kok gak ngabarin kalau mau ke sini?
Papa dari mana?
Bapak dari apotik, cu.
Papa teh masih sakit.
Papa teh kenapa?
Bapak gak mau ngerepotin kamu, cu.
Iya udah tuh kalau gitu.
Papa istirahat di dalam ya, Pak ya.
Papa tiduran dulu ya, Pak.
Ini teh bungkusan apa?
Baru Papa tebus.
Ini juga baru separuh, cu.
Sebenarnya teh papa sakit apa?
Papa juga nggak tahu, cu.
Lupa papa teh.
Kalau gitu papa sekarang istirahat.
Tiduran dulu, ayo.
Nggak usah.
Ini kita duduk aja.
Papa sudah banyak tidur.
Malah papa jadi pusing.
Papa harus banyak gerak.
Biar papa cepat sembuh.
Kalau cucu mau jalan, jalan aja, cu.
Papa juga mau pulang.
Tapi kan papa teh masih sakit.
Kalau nanti jatuh di jalan gimana?
Apalagi kalau sudah melihat cucu.
Biasanya papa sehat.
Ya udah kalau gitu cucu bantuin ya, Pak.
Gak usah, Cu.
Bapak bisa jalan sendiri, Neng.
Pokoknya papa harus tunggu semua obatnya ya, Pak.
Jadi papa bisa tebus semua obatnya.
Gak usah atuh, Cu.
Kapan ini obat masih ada?
Gak usah atuh, Cu.
Biar papa banyak jalan, banyak gerak.
Begitu kata dokter.
Tapi kalau besok-besok papa butuh uang buat berobat.
Papa malu atuh cu.
Apanya yang malu sih, Pak?
Pokoknya besok-besok kalau ada apa-apa.
Bapak pamit ya, Cu.
Beneran kamu dianterin?
Gak usah, cu.
Kapan dokter bilang harus banyak jalan, Papa?
Biar cepet sembuh.
Ya Allah, Mak.
Bikin Ian kaget aja, Mak.
Mak pantes nggak, Dan?
Kenapa mesti malu sih, Mak?
Cobain satu lagi, Mak.
Nanti kan kalau ukurannya nggak pas.
Emak teh cantik, Mak.
Kamu teh ada-ada aja.
Udah, Mak. Cobain satu lagi.
Selopnya juga dicobain, Mak.
Kemarin aku nggak jadi jalan-jalan sama Paps.
Tahu tuh si Paps.
Katanya tiba-tiba ada urusan.
Jadinya aku cuma dikasih duit aja sama Paps.
Terus aku pergi belanja sendiri deh, Mams.
Kalau gitu kamu minta transfer aja, Tut.
Gak usah jauh-jauh capek-capek ke sana.
kalau gitu kamu minta transfer aja tut